Kini kita beralih ke informasi lainnya, Saudara.
Kementerian Perhubungan memprediksi pergerakan mudik masyarakat selama Lebaran 2022.
Berpotensi mencapai 193,6 juta orang.
Jumlah ini meningkat jika dibandingkan pergerakan mudik Lebaran 2023 lalu.
Menhub menambahkan angka tersebut meningkat dibandingkan potensi pergerakan masyarakat.
Pada masa Lebaran 2023, yaitu 123,8 juta orang.
Terkait mudik tahun ini, pemerintah akan memberlakukan kebijakan yang efektif.
Untuk mengantisipasi terjadinya lonjakan pemudik yang mengakibatkan kepadatan.
Melalui pola perjalanan, pola transportasi, dan pola lalu lintas.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi bilang pergerakan masyarakat berpotensi mencapai
Persen dari jumlah penduduk Indonesia atau sebanyak 193,6 juta orang.
Berdasarkan data Kementerian Perhubungan, jumlah pemudik pasca COVID-19 alami peningkatan, Saudara.
Jumlah pemudik mencapai 85 juta orang setelah pemerintah membolehkan masyarakat mudik pasca COVID-19.
Sementara di tahun 2023 jumlah pemudik terus bertambah, yaitu 123,8 juta orang.
Dan tahun ini diprediksi kembali meningkat, yaitu berpotensi mencapai 193,6 juta pemudik.